Bila menyebut Dolly, yang ada di ingatan kita adalah lokalisasi prostitusi terbesar se-Asia Tenggara.
Namun siapa sangka, di lokasi tersebut ada sebuah pesantren yang dapat merubah wajah kampung menjadi lebih religi.
Jauharotul Hikmah nama pesantren itu.
Warga biasa menyebutnya JH.
Berdiri sejak 10 tahun silam, pesantren ini mengubah wisma dan bekas rumah karaoke menjadi ruang memperdalam ilmu agama.
Sempat dipandang sebelah mata karena tumbuh di lingkungan lokalisasi, JH kini berkembang pesat.
Santri di sana sangat beragam, bukan hanya warga.
Anak-anak mantan pekerja seks komersial sampai mucikari nyantri di JH.
Dari hanya 11, santri JH kini mencapai lebih dari 160 anak.
Bahkan rumah bekas wisma yang diubah menjadi gedung pesantren sudah tidak bisa lagi menampung ratusan santri.
Alhamdulillah untuk pengembangan kita.
Berencana membeli salah satu rumah yang dulu bekasnya karaoke.
Sekarang masih aktif untuk karaoke, tapi kita sudah DP.
Maka itu kita kumpulkan donasi dari beberapa donatur.
Saat ini, ratusan santri ini rela mengaji di halaman rumah dan emperan toko milik warga.
Meski begitu, anak-anak ini tetap semangat meskipun mengaji beralaskan terpal bekas.
Ada 4 rumah milik warga yang dimanfaatkan untuk kegiatan pesantren.
Saking banyaknya santri.
Nasih pun meminta istrinya ikut mengajar.
Para guru di sana diupah.
Meskipun pesantren tidak memungut biaya alias gratis.
Dia mendidik santrinya agar bisa bermanfaat bagi lingkungan sekitar.
Devi Rahayu misalnya.
Nyantri di JH sejak kelas 3 SD, siswi kelas 2 SMK itu kini menjadi pengajar di sana.
Pertama diajak itu disuruh ngajar PAUD.
Pulang sekolah saya jam 3 itu disuruh langsung ke JH.
Itu saya sudah siap-siap buat ngaji.
Keberadaan pesantren ini mengubah wajah kampung ini.
Dari kampung prostitusi menjadi kampung religi.
Dulu mereka yang membenci JH kini menjadi bagian dari pesantren.
Pesantren JH bercita-cita mengubah pandangan miring soal Kampung Doli Jarang.
Mereka mendidik anak-anak kampung ekslokalisasi dengan harapan orang tua mereka pun terbiasa hidup tanpa praktek prostitusi yang sudah ditutup sejak 4 tahun silam.
jangan lupa like share dan subscribe ya